Sejak pagi tadi jumlah gempa vulkanik itu mencapai sampai lebih dari 400.
Nah, sehingga komunikasi-komunikasi yang perlu dilakukan sebaiknya dilakukan dalam tahapan-tahapan teknis ya kami-kami ini.
Either kita ambil atau mereka mengantar ke kita.
Tetapi saya terkaget bahwa.
And wanting to do the best that you possibly can for society and for all members of society, and yeah, if you're sort of unable to do that, it's
Terus kita menjadi salah satu contoh figur bagi anak-anak muda lainnya.
Makanya tadi kan pas di chat gue sempet nanya, Kak, ini gak di break dulu.
Ini yang membuat kemungkinan besar jumlah bantuan-bantuan sembako ini.
Mereka diajarkan beragam kreativitas seperti membuat prakarya dari limbah plastik, belajar mendongeng,
Kemudian penata artistik yang mungkin ada beberapa wilayah-wilayah gitu yang sering kali atau kerap kali dipikir oleh publik atau masyarakat umum.
Khususnya yang tidak terlalu terpengaruh oleh batik Jawa Tengah ya.
Komisi Pemilu telah mempekerjakan 100.000 staf mulai sekarang hingga 14 Oktober.
Ternyata mungkin akunnya fake ya.
Ada beberapa isu tadi Mas Yudi juga sudah sebutkan bahwa beberapa bulan atau tahun belakangan ini.
Ya memang kami akan melakukan perbaikan-perbaikan minor ya.
Tapi yang lebih penting adalah transparansinya.
Karena emang sebenarnya banyak kan timnya tuh yang jago-jago banyak.
Hal tersebut di akses pintu yang nantinya mungkin menjadi wajib.
Karena dia kan udah kuliah duluan di UPN dan dia beasiswa waktu itu.
Yang saat ini tengah dibangun kembali pasca kebakaran April lalu.
Gue dulu berempat itu ada namanya Winston, Irvin, terus ada namanya Komang Arya.
Artinya saya bisa simpulkan bahwa Pak Prabowo tidak bisa disetir oleh siapa pun termasuk oleh pendahulunya.
Dalam pertandingan yang menentukan, pertandingan head to head yang ketat, misalnya seperti lawan Vietnam, non teknis jadi menentukan.
Apakah misalnya terjadi ledakan kasus di beberapa daerah, Kudus misalnya atau Bangkalan atau beberapa daerah yang lain.
Memakai jaringan gas untuk kompor di rumahnya.
Ingat, mencegah lebih baik daripada mengobati.
Ketika urat nadinya kotor.
Bisa gitu ya, kasihan dong ibunya.
Langkah selanjutnya pastinya kita akan terus tetap ada pengawalan.
Oke, ini terakhir ya. Cuman gue.
Mencatat penurunan permukaan tanah di Pekalongan memiliki andil besar terhadap banjirop.